Setiap pemilu tiba, isu tentang politik uang atau money politik ya ini selalu menyeruak.
Demi melawan praktik buruk pemilu ini, sebuah desa di Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Menerbitkan peraturan kepala desa atau Perkades tentang desa anti politik uang.
Ini merupakan peraturan melawan politik uang pertama di tingkat desa di Indonesia.
Indro Suprobo tak pernah menyesal menjadi anggota masyarakat yang melaporkan kejadian politik uang di kampungnya.
Ia berani melapor ke Badan Pengawas Pemilu soal pemberian tenda oleh calon anggota Badan Legislatif lewat perantara warga di kampungnya.
Menurut Indro, ia mendengar kejaksaan tidak melanjutkan kasusnya karena bukti dan saksi dianggap tidak memenuhi syarat.
Padahal bantuan berupa tenda dan aktor-aktornya jelas ada.
Meski Indro kecewa, upayanya tak sepenuhnya sia-sia karena bantuan tenda urung diterima.
Namun Indro mengaku harus membayar harga sosialnya.
Sebagian warga masyarakat menjadi karena ketidaksetujuannya itu.
Menjadi punya sikap yang mungkin boleh dikatakan punya sikap negatif terhadap saya.
Dan menganggap saya sebagai orang yang tidak mendukung kemajuan kampung.
Komunikasi tentang bahwa politik uang itu menciderai harga diri warga kampung.
Itu belum dimengerti secara baik.
Indro kini bergabung dengan tim relawan desa anti politik uang.
Yang dibentuk sebagai bagian dari Peraturan Kepala Desa Sardonoharjo, Ngaglik, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Meski telah ada beberapa desa yang mendeklarasikan diri sebagai desa anti politik uang.
Sardonoharjo adalah desa pertama di Indonesia yang menuangkan dalam sebuah peraturan.
Yang ditandatangani awal Januari 2019.
Mengakui efektivitas Perkades ini masih harus diuji.
Karena baru dikeluarkan 3 bulan menjelang pemilu.
Meski demikian, sejak diterbitkan, Perkades ini telah mempunyai dampak di masyarakat desanya.
Berupa penolakan politik uang.
Sudah ada beberapa.
Artinya pertama kan dikembalikan tadi.
Kemudian sudah mulai ada kesadaran bahwa.
Semua partai politik maupun caleg.
Dipersilakan masuk, tidak usah pakai embel-embel apa pun.
Sebelum ini kan ketika mau masuk kan sudah ditodong dulu.
Jenengan mau bawa apa ke sini? Transaksinya apa?
Kalau tidak ya tidak usah masuk ke sini.
Sudah ada pemahaman seperti itu sebelum-sebelumnya, tapi sekarang tidak.
Upaya memperjuangkan desa anti politik uang di Sardonoharjo
Tidak lepas dari keterlibatan Wasingatu Zakiyah.
Seorang aktivis.
Yang telah lama bergelut di bidang transparansi anggaran.
Sebagai warga Sardonoharjo,
Ia tergerak untuk menginisiasi kampanye ini.
Dan terus menyebarkan di berbagai komunitas.
Kami biasanya memakai cara misalnya meminta masyarakat.
Untuk melakukan satu deklarasi bersama.
Misalnya kami RT 01, RW berapa, Dusun Candirejo.
Desa Sardonoharjo menolak politik uang.
Ada beberapa yang tidak mau terlibat di situ.
Kalau kemudian ada orang yang berada pada situasi.
Di mana itu kondisinya sempit, mereka tidak ada income yang memadai.
Dan kemudian namanya uang tidak ada orang yang kemudian memberikan penolakan.
Maka praktek itu kemudian terjadi dan orang jadi tidak ada ketakutan lagi.
Mau pakai dalil agama, mau pakai undang-undang.
Orang tidak akan takut dengan persoalan ini.
Tantangan kita di situ.
desa sardono harjo saat ini terlihat seperti sebuah kondisi yang sangat berbeda
Telah membentuk tim relawan desa anti politik uang.
Meski sadar bahwa upaya ini butuh nafas panjang.
Mereka kini terus bergerak melawan politik uang hingga tingkat keluarga.
Hendrawan Setiawan, Daniel Yuwantoro, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.